Inilah suasana pencarian warga di Desa Cijendil, Dusun Cugenang, Cianjur, Jawa Barat.
Dengan alat seadanya, mereka menggali reruntuhan dan longsoran tanah.
Agus Supardi salah satunya.
Ia kehilangan istri dan dua putranya.
Saat kejadian, istri dan anaknya sedang berada di dalam rumah.
Tidak ada harapan lain selain bisa menemukan ketiganya apa pun kondisinya.
tidak ada harapan lain selain bisa menemukan ketiganya apapun kondisinya
Sejumlah organisasi masyarakat lainnya. Diharapkan dengan bantuan tim relawan, 15 korban yang diduga tertimbun bisa segera ditemukan.
Dengan kontur alam seperti inilah yang memang pada akhirnya agak sedikit menyusahkan upaya pencarian bagi korban.
Yang saat ini masih tertimbun longsoran akibat gempa yang terjadi pada hari Senin siang yang lalu.
Dan tebalnya tumpukan tanah ini menyebabkan upaya evakuasi juga susah.
Dan seperti bisa kita lihat juga, akhirnya karena alat berat yang tidak bisa didatangkan.
Ke lokasi ini atau belum bisa didatangkan ke lokasi ini, warga harus melakukan upaya pencarian secara swadaya.
Tidak ada harapan lain bagi warga yang keluarga tertimbun sini selain bisa menemukan keluarga mereka apa pun kondisinya.
Karena seperti sebelumnya bahwa keinginan mereka, mereka hanya ingin bisa melihat jasad keluarga mereka apa pun kondisinya.
Dan kalau memang sudah dinyatakan meninggal dunia bisa di.
Dimakamkan secara lebih layak lagi.
Alfian Raharjo, Wahyu Ramadan, Cianjur, Jawa Barat.